Dan kami baru saja mendapatkan informasi ini mengenai kerusuhan yang pecah di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Akibat kerusuhan ini gedung DPRD Goa terbakar.
Gambar kebakaran gedung kami peroleh dari media setempat.
Kebakaran berlangsung tadi siang, kantor DPRD Kabupaten Goa terbakar.
Setelah kelompok masyarakat yang mengatasnamakan keluarga kerajaan Goa.
Berunjuk rasa pada Senin siang.
Pengunjuk rasa memprotes peraturan daerah yang mengatur tentang fungsi Raja Goa.
Yang dijalankan Bupati Goa.
2 pekan lalu, polisi Pamong Praja Kabupaten Goa.
Juga bentrok dengan sekelompok orang yang mengaku keturunan Kerajaan Goa.
Peraturan daerah mengenai fungsi Bupati Goa bertindak sebagai Raja Goa.
Ditentang oleh keluarga kerajaan.
Kantor DPRD Goa yang terbakar saat ini sudah berhasil dipadamkan.
Oleh petugas pemadam kebakaran Pemkab Goa.
Dan kerugian akibat kebakaran belum diketahui.
Polisi juga masih memeriksa sejumlah orang terkait kerusuhan yang terjadi ini.
Dan kami mendapatkan informasi ini mengenai kronologis kejadian dari lokasi.
Sekitar pada pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Pasukan kerajaan berunjuk rasa di kantor DPRD.
Meminta untuk dibatalkan perda lembaga adat.
Kericuhan karena ada lemparan batu dari dalam kantor DPRD.
Dan pasukan kerajaan juga merangsek.
Masuk ke dalam dan merusak serta membakar. Setelah bentrok reda,
Ada provokasi yang lain dari pegawai kantor bupati yang tidak jauh dari kantor DPRD.
Dan kemudian bentrok terjadi dengan pegawai kantor bupati.
Dan sampai saat ini belum dilaporkan ada korban jiwa mengenai kerusuhan yang terjadi di Goa.
Lantas bagaimana kondisi terkini di Goa saat ini?
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia,
Yahya Maulana di Goa Selatan saat ini.
Yahya, seperti apa kondisi sekitar saat ini sekarang dari Anda lihat?
Pasca bentrokan ataupun kerusuhan yang terjadi di sana?
Terima kasih, Reinhard.
Jadi saat ini massa pasukan Kerajaan Gowa masih melakukan konsentrasi.
Di depan kantor DPRD yang terbakar.
Dan aparat gabungan TNI dan Polri serta pasukan Brimob.
Sudah diturunkan ke lokasi untuk menengahi kedua kubu yang bertikai.
Apa sebenarnya menjadi faktor utama penyebab kerusuhan ini terjadi?
Hingga membakar kantor DPRD.
Jadi tadi keluarga kerajaan Gowa melakukan unjuk rasa.
Yang dikawal oleh pasukan kerajaan Gowa.
Melakukan unjuk rasa di kantor DPRD Kabupaten Gowa.
Menuntut agar peraturan daerah lembaga adat segera dibatalkan.
Namun tiba-tiba ada lemparan batu yang bersumber dari dalam halaman kantor DPRD.
Pasukan kerajaan mengamuk dan meringsek masuk ke halaman kantor DPRD.
Namun gagal menemukan pelaku pelemparan.
Akhirnya mereka melakukan pembakaran kantor.
Baik, Yahya, bisa Anda sampaikan kepada kami lagi seperti apa sebenarnya kronologis
Sampai ini bisa pecah kerusuhan di sana hingga membakar kantor DPRD.
Ya, jadi kerusuhan ini terkait dengan 2 pekan yang lalu.
Terkait dengan terbitnya peraturan daerah.
Mengatur tentang kedudukan atau posisi Raja Gowa.
Digantikan oleh bupati yang menjabat.
Nah, dari sinilah pihak kerajaan dan pasukan kerajaan Gowa itu.
Melakukan berbagai protes dan terjadi bentrokan.
Kalau yang, iya, Reinhardt.
Baik, baik Yahya.
Ini kan membakar kantor DPRD.
Apakah sudah ada korban luka yang dilaporkan?
Atau mungkin korban jiwa akibat bentrokan yang terjadi ini?
Hingga saat ini belum ada laporan korban luka maupun korban jiwa.
Sebab sampai sekarang suasana di lokasi masih mencekam.
Baik, situasi masih mencekam.
Sudah ada respon dari pihak keamanan di sana?
Sudah, sudah, sudah ada.
Baik, menanggapi seperti apa respon ataupun tanggapan cepat.
Yang langsung diberikan oleh pihak keamanan mengenai kerusuhan yang terjadi di sana?
Kepolisian dari Polres Gowa dibantu dengan aparat TNI.
Sekarang ini menengahi konsentrasi dua pihak yang bertikai.
Yaitu pegawai negeri sipil yang melakukan konsentrasi di kantor bupati.
Dan pasukan kerajaan Gowa yang melakukan konsentrasi di depan kantor DPRD yang terbakar.
Jarak antara kantor DPRD dengan kantor bupati sendiri hanya 100 meter.
Baik, jaraknya begitu dekat.
Apakah sudah ada tanggapan langsung dari Bupati Goa mengenai kerusuhan yang terjadi di Kabupaten Goa saat ini?
Belum ada.
Baik, tapi kota saat ini masih mencekam begitu dari pantauan Anda?
Aktivitas masyarakat seperti apa di sekitar kantor bupati dan juga kantor DPRD?
Kalau yang di sekitar lokasi, masyarakat itu berdatangan.
Ada sudah ribuan datang, mereka ingin menyaksikan apa yang terjadi.
Kemudian yang lainnya itu masih.
Dalam kondisi normal.
Baik, tapi petugas juga masih berjaga-jaga di sana ya.
Terima kasih Yahya Maulana, jurnalis Transmedia, melaporkan terkait dengan kerusuhan yang terjadi di Goa, Sulawesi Selatan.
Dan kami kini terhubung dengan Polda Sulselbar, Kombes Pol Frances Baru Mangera.
Selamat sore Pak Frances Baru.
Saya koreksi boleh?
Boleh, boleh, silakan Pak.
CNN, nama saya Frans Barung ya.
Baik, Frans Barung.
Ini sudah berubah namanya, Polda Sulsel saja. Baik.
Baik, terima kasih Pak.
Polda Sulbar itu sudah terbentuk.
Baik, terima kasih Pak Frans Barung.
Kami ingin tahu seperti apa kondisi terakhir di Kabupaten Goa saat ini setelah terjadi kerusuhan.
Ini telah terjadi.
Tanggal 26 September 2016 pukul 14.05 terjadi pengerusakan sekaligus pembakaran kantor DPRD Kabupaten Gowa.
Memang tidak semua yang terbakar.
Ruang paripurna itu terbakar semua.
Baik kursi maupun mejanya, dan semua terbakar.
Kemudian di lantai 2 juga terbakar.
Di ketua DPRD dan ruang anggota-anggota DPRD.
Dan meja kursi juga terbakar di ruang bawah.
Nah, ada pecahnya kaca di
Terpecahnya kaca di.
Di gedung DPRD ya.
Baik di samping maupun di depannya pecah semua.
Yang terjadi kondisi seperti itu.
Tetapi bukan ini yang ingin saya sampaikan pada kesempatan CNN menyampaikan ini.
Yang ingin kami sampaikan, sudah tidak ada lagi mediasi.
Yang selama ini kita mediasi antara kelompok yang namanya pemerintah dan kelompok yang namanya menolak LAD ini, lembaga adat daerah.
Dilaksanakan konsekuensi bersama untuk kita menjaga kondusivitas wilayah Gowa.
Apa yang terjadi?
Hari ini dipertontonkan kepada masyarakat Sulawesi Selatan, khususnya Goa.
Bahwa ada kelompok anarkis yang tidak tahu ketentuan aturan hukum yang berlaku.
Melakukan yang namanya kekerasan, yang namanya pengerusakan, pembakaran terhadap kantor pemerintah.
Nah, hak apa
Hak apa sebenarnya?
Warga masyarakat melakukan pembakaran sekaligus yang melakukan perusakan.
Tentunya ini akan kita lakukan hari ini penindakan hukum sesuai dengan ketentuan aturan hukum yang berlaku. Baik.
Bahwa Kapolda Sulawesi Selatan Barat, Bapak Irjen Sulawesi Selatan, Irjen Anton Charliyan.
Sudah menegaskan hari ini akan dilakukan penangkapan dan sekaligus juga penegakan hukum terhadap mereka-mereka yang melakukan pelanggaran hukum ini.
Baik, Pak Frans Baru, sebenarnya adakah antisipasi yang sudah dilakukan oleh pihak keamanan setempat dari pihak kepolisian ini?
Tidak ada antisipasi.
Kita melakukan antisipasi itu di tempat obyek yang mana dipersengketakan oleh mereka.
Di mana obyek dipersengketakan oleh mereka?
Yaitu di Balla Lompoa.
Balak Lompoa itu tempat rumah besar, tempat di mana awalnya proses dagangan antara kelompok kerajaan dan pemerintah daerah.
Ini konsekuensinya kita melakukan pengamanan di sana.
Konsentrasi kita pengamanan di sana.
Kemudian yang kedua, tidak adanya pemberitahuan penyampaian pendapat di muka umum.
Terhadap mereka yang kontra terhadap LAD itu, lembaga adat daerah.
Sehingga memang tidak terjadi yang namanya pengamanan di sini.
Karena masyarakat harusnya mengerti bahwa ketika mereka menyampaikan pendapat di muka umum,
Tentunya ada Undang-Undang Nomor 98 itu harus menyampaikan kepada kepolisian supaya apa kita amankan.
Nah, kenapa ini terjadi?
Karena memang ada skenario, ada hal-hal tertentu yang disampaikan oleh mereka sehingga tidak terjadi pengamanan itu. Ya.
Jadi demonstrasi ini tidak berizin begitu ya Pak?
Ya, tidak.
tidak ada pemberitahuan bukan berizin tidak ada pemberitahuan
Tidak ada pemberitahuan.
Pak Frans, baru satu lagi Pak, seperti apa untuk pengamanan warga ini mengingat kondisi masih mencekam di Goa saat ini?
Tidak ada mencekamnya, sudah kita amankan semua, sudah kondusif semuanya ya.
Baik, sudah kondusif, tapi kita harapkan tidak terjadi lagi bentrokan seperti ini di Goa.
Kombes Pol Frans Baru Mangera sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia News Desk.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Desk.